Ini kami memantau lagi ada beberapa mobil yang hadir, tentunya masih dari mobil kepolisian.
Ini kita melihat nantinya siapa yang akan hadir, apakah tokoh-tokoh lain atau memang ini adalah dari mobil pihak keamanan begitu, Iqbal.
Dan juga kami memantau juga ini sudah kembali diperketat pengamanannya, di mana dari kon-kon pembatas ini juga yang tadinya kosong itu sudah ditempati oleh petugas-petugas keamanan untuk nantinya mungkin akan membantu membopong atau membawa jenazah Eril sendiri ke ruang utama tempat disemayamkannya jenazah di Gedung Pakuan, Bandung, Jawa Barat ini, Iqbal. Baik, Iqbal. Baik.
Kami masih memantau ini pihak-pihak pengamanan yang akan hadir. Apakah betul nantinya ini adalah mobil jenazah?
Dan ini Iqbal sudah mulai terdengar lantunan-lantunan untuk menyambut jenazah dari Emmeril Kahn Mumtadz ini dan ini.
Iqbal, saya ambil alih terlebih dahulu bahwa pemirsa, saat ini jenazah telah tiba di Gedung Pakuan, di mana iring-iringan jenazah ini.
Tentunya dikawal oleh voorijder dan nantinya seperti yang tadi sudah disampaikan oleh produser lapangan kami Iqbal Kiarso di lapangan mengatakan bahwa jenazah akan langsung diterima oleh pihak keluarga besar dan juga ada Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.